Sementara itu, Menteri Perhubungan Budi Karya mengatakan dirinya akan terlebih dulu mempelajari undang-undang dan aturan internasional terkait usulan sepeda motor masuk jalan tol.
Menurutnya, usulan tersebut saat ini belum perlu untuk diterapkan sebagai suatu kebijakan.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.